Pasca keputusan Baleg dan Menkumham soal penambahan kursi pimpinan DPR, MPR, dan DPD, PDI Perjuangan telah menyiapkan nama calon wakil ketua DPR dan MPR.
Sementara Gerindra dan PKB yang mendapat jatah wakil ketua MPR juga sudah memiliki nama yang akan diajukan.
Sekretaris Fraksi PDIP Bambang Wuryanto mengatakan keputusan pemilihan nama Wakil Ketua DPR dan MPR berada di tangan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Ada sejumlah tokoh mumpuni yang bisa menjadi wakil ketua DPR.
Seperti Ketua Fraksi Utut Adianto, Wakil Ketua Komisi Hukum Trimedia Panjaitan, dan Wasekjen Eriko Sutarduga dan Mindo Sianipar.
Wakil Ketuk Wakil Ketua MPR, PDIP memiliki sejumlah kader yang sangat mengerti empat pilar.
Seperti Waksekjen Ahmad Basarah atau Ketua DPP Sirmaji dan Darmayatmo. Terima kasih.
Sementara Partai Gerindra telah menyiapkan nama Ketua Fraksi Ahmad Muzani sebagai Wakil Ketua MPR.
Keputusan resmi tentang nama Wakil Ketua MPR.
Merupakan hak prerogatif Ketua Umum Prabowo Subianto.
ketua umum merupakan hak prerogatif ketua mpr
Yang lalu ya sebelum Undang-Undang MD3 kan kalau memang secara proporsional memang Gerindra mestinya memang ada pimpinan di MPR gitu.